Kurang dari hitungan satu bulan lagi, masyarakat Indonesia akan menentukan pilihannya terhadap pasangan calon presiden dan wakil presiden.
Mana yang akan dipilih untuk menjadi pimpinan negara selama 5 tahun ke depan?
Apa saja keunggulan para cawapres di mata masyarakat dan apa kritik serta masukan mereka bagi kedua cawapres yang sedang berlaga dalam kontestasi Pilpres saat ini?
Yang perlu diapresiasi adalah sifatnya yang kebapaan ya menurut aku.
Nah, maksudnya jadi dia mungkin bisa mengemong lebih masyarakat Indonesia itu lagi kalau terpilih.
Terus kalau ya dari Cawapres 02, kalau aku sih ngeliatnya ya secara pribadi adalah cakep sih. Dan maksudnya jago untuk ngomong, kalau presentasi menarik.
Kalau Pak Kiai Ma'ruf itu orang agama ya, jadi dia cenderung masalah agamanya lebih bagus gitu aja.
Karena dia itu pengusaha, jadi dia misi dan visinya itu ke depan bagus ya. Karena dia sebagai pengusaha.
Kalau dari penampilannya ganteng.
Oh, ganteng sekali dia sih. Kesukaan mak-mak.
Kita kan majority emang muslim ya, jadi kayaknya sih memang lumayan dapat tempat secara appearance di kalau yang Maruf Amin.
Kayak si Sandiaga Uno, dia lumayan ada pengalaman kan, pernah jadi wagub kan, walaupun cuma bentar.
Sebagai businessman juga kayaknya dia lumayan sukses, terus juga apa namanya, beberapa kali dia juga visit ke beberapa kota, kayaknya sih lumayan banyak ngerti tentang masyarakat gitu.
Kalau Pak Kiai kan namanya orang, ibaratnya orang Indonesia kan memang orang Muslim ya, mungkin ya lebih bagus.
Kalau saya lihat itunya juga memang kalau rakyat Indonesia kan memang mayoritas orang Muslim kan gitu aja.
Kalau Pak Sandi sih sebenarnya bagus juga sih, cuma dia mihak rakyat kecil gitu.
Ibaratnya waktu jadi gubernur aja dia sama tukang delman gitu masih merhatiin kan gitu.
Yang perlu dikritisi adalah mungkin lebih tampil lagi ya.
Selama ini kan memang yang terlihat adalah.
Lebih one man show dari Pak Jokowinya.
Mungkin memang bisa Pak Kiai lebih terlihat lagi seperti apa. Jadi kita semua bisa tahu, lebih mengenal juga Pak Kiai.
Apa yang perlu diperbaiki? Pak.
Kiai yang perlu diperbaiki. Ya semuanya baik sih.
Cara bicaranya juga ya mungkin karena dia udah sepuh ya, jadi agak gimana, agak gemetaran atau gimana.
Berarti kalau ya dari 02, kalau misalnya let's say karena ganteng.
Dan sebagainya. Kelemahannya apa dong, Bu, kira-kira?
Kelemahannya ya kita kan belum tahu, belum kinerjanya kan belum kelihatan.
Saya kira sih lebih ke kedekatan dengan masyarakat sih.
Karena sebenarnya dua-duanya belum pernah jadi apa ya, jadi public figure yang memang benar-benar yang apa namanya benar gitu.
Jadi belum pernah punya pengalaman yang tinggi aja gitu.
Kalau bagi saya sih, bagi rakyat kecil yang bisa diperbaikin ya supaya merhatiin rakyat kecil gitu.
Oh, lebih ke program kerjanya.
Kerjanya.
Posisi cawapres dalam kontestasi pemilu 2019 ini tak bisa dipandang sebelah mata.
Meski hingga kini jabatan Wapres hanya jadi pelengkap dari tugas presiden.
Benarkah figur cawapres akan mendongkrak keterpilihan presiden?
Dan telah hadir bersama saya di studio adalah sejumlah tamu.
Sebelah kiri saya ada Bang Miftah Sabri, jubir BPN Prabowo Sandi.
Selamat malam, Bang.
Kemudian di tengah ada.
Bang Hasnudin Wahid, Wakil Direktur Penggalangan Pemilih Muda TKN Jokowi Maruf.
Selamat malam, Bang.
Dan di seberang saya udah ada analis politik lembaga survei Kedai Kopi, Bang Hendry Satrio.
selamat malam bang
Ini kalau tadi kita melihat tayangan ya, ada statement dari sejumlah masyarakat terkait dengan figur cawapres.
Meski tadi ada statement yang mengatakan bahwasanya mereka bukan public figure sebelumnya, tidak banyak dikenal.
Tapi ketika mengikuti kontestasi pilpres, mau tidak mau nama nama ini muncul.
Lalu bagaimana di antara abang-abang?
Semua ini melihat kemarin dari debat, kemudian juga hasil survei mengatakan elektabilitas mereka tidak mendongkrak banyak.
Dari keterpilihan, ketertarikan pemilih terhadap calon presiden.
Mungkin ke Bang Miftah dulu.
Oh ya, gantian ya 02 dulu ya.
Baik, kalau dari sisi kita dari Prabowo Sandi, kita justru menilai bahwa pasangan Prabowo Sandi ini istilah anak muda sekarang itu dynamic duo.
Hal yang ada di Pak Prabowo tidak ada di Bang Sandi, hal yang tidak ada di Bang Sandi ada di Pak Prabowo.
Karena tantangan global dan tantangan negara kita ini semakin ke depan itu semakin besar challengingnya.
Maka dynamic duo ini promising ya untuk bisa muncul sebagai solusi leadership terhadap kepemimpinan kita.
Pak Prabowo sudah senior, Bang Sandi masih muda.
Pak Prabowo itu akan banyak menangani hal-hal di bidang politik, strategi, pertahanan, keamanan, hubungan luar negeri.
Bang Sandi kuat di bisnis, sosial kemasyarakatan, penciptaan lapangan pekerjaan.
Jadi pasangan ini duo dinamis, itu yang pertama.
Yang kedua, kalau tadi Yuda mengatakan bahwa tidak ada efeknya, justru menurut kajian kami dan juga saya pikir diafirmasi ya oleh banyak lembaga riset pollster belakangan yang sudah merilis.
Bahwa untuk 02 peran Wapres sangat besar untuk.
Menambahkan kekuatan elektoral daripada pasangan presidennya.
Jadi kira-kira kalau dalam perhitungan kami itu sejak diumumkan sebagai calon wakil presiden daripada Pak Prabowo.
Bang Sandi berkeliling ke seluruh Indonesia, hampir lebih dari 1.500 titik kunjungan yang sudah dia lakukan dan traction dari masyarakat itu luar biasa.
Sambutan dari luar masyarakat luar biasa.
Dan dalam perhitungan kami yang terakhir itu.
Efek penambahan elektoral suara Bang Sandi terhadap Pak Prabowo itu cukup besar.
Sehingga sudah membuat posisi antara Pak Prabowo dengan Pak Jokowi itu jadi equal.
Sementara sebelum seluruh simulasi survei yang kita lakukan, sebelum adanya Sandi, memang tertinggal Pak Prabowo itu 10-15 poin.
Menambahkan sehingga di equal.
Analisa terhadap Pak Jokowi.
Nol. Jadi nyaris nol elektabilitas sumbangan.
Pak Ma'ruf terhadap.
Jadi tidak benar juga saya pikir.
Kalau mengatakan bahwa wapres ini.
Tidak ada perannya khusus untuk kita.
Ya, sangat berperan peran Bang Sandi, apalagi juga.
Melihat Bang Sandi itu.
Sebagai sosok yang ideal.
Bahkan IDN Times ya.
Research ya, sebagai sebuah media milenial.
Itu membuat riset seluruh Indonesia.
Bang Sandi muncul.
Sebagai tokoh pengusaha
Saya ke Bang Hasudin.
Mas Nurdin setuju dengan pernyataan dari
Bang Mita terkait dengan elektabilitas.
Pak Maruf dari hasil survei.
Dari tim Prabowo sendiri tidak cukup signifikan.
Untuk mendongkrak keterpilihan.
Perlu disurvei lagi itu.
Jangan-jangan ada yang salah di surveinya.
Apa yang tidak ada di Jokowi.
Apa yang tidak ada di Pak Prabowo.
Apa yang tidak ada di Mas Sandi?
Itu ada di Yai Ma'ruf.
Kalau kita mau nyari.
Kemudian menjadi simbol.
Dalam pemilih muslim.
Itu hanya ada di Yai Ma'ruf.
Kan gembar-gembornya bahwa.
Kita mencari sosok yang dipilih oleh.
Ijtima Ulama, Mas.
Itu kan gembar-gembornya selama ini.
Yang ternyata itu.
Tampil sebagai cawapres.
Itu kan Yai Ma'ruf Amin.
Yang dipilih oleh Pak Jokowi.
Artinya Pak Ma'ruf Amin ini.
Mempunyai tingkat elektabilitas tertentu.
Yang itu cukup signifikan.
Bahkan meningkatkan elektabilitasnya.
Satu, latar belakangnya.
Berbeda dengan Pak Jokowi.
Berbeda dengan Pak Prabowo.
Bahkan dengan Sandi.
Itu artinya kalau orang orang pemilih muslim.
Sosok yang tepat untuk cawapres.
Baik Bank Hengsat atau yang lain ya.
Di survei-survei itu menyatakan.
Di ini umat Islam.
Katanya antara 60 sampai 80 juta.
Kalau dia dapat Rois Am NU.
Ini sudah mulai menggumpal.
Nahdliyin di bawah ini.
Orang sini sudah tahu.
Pak Prabowo itu bukan mewakili NU.
Pak Sandi itu.
NU. NU mulai melakukan.
Apa namanya, suaranya.
Mulai utuh nih.
Saya cek ke bawah itu yang kalau kemarin-kemarin itu.
Sebagian besar itu ada di.
Pak Yai Ma'ruf.
Yang berikutnya, yang ketiga.
Kiai Ma'ruf itu ketua MUI.
Yai Ma'ruf juga bergaul dengan seluruh.
Dan kedekatan dia.
Jaringan dia dengan seluruh habaib.
Dengan para kiai.
Itu menjadi salah satu kunci pokok.
Pemeluk Islam yang taat.
Pemeluk agama yang taat itu di bawah.
Yang kadang-kadang tidak tersurvei dengan baik.
Justru mereka itu dengan apa?
Kekuatan yang di desa-desa itu.
Mereka menggumpal jadi satu.
Yang terakhir kalau melihat.
Debat cawapres kemarin.
Hampir semua masyarakat di desa bilang.
Kiai Ma'ruf itu mempunyai.
Kejutan yang luar biasa.
Kalau ke Bang Henry ya, pertanyaan saya adalah.
Apakah memang figur ataupun sosok dari seorang cawapres sendiri?
Berpengaruh terhadap elektabilitas.
Presidennya sendiri juga gitu.
Apakah memang berbanding lurus ataupun bagaimana?
Tapi dijawab nanti setelah jeda. CNN Indonesia Prime News segera kembali, tetaplah bersama kami. Untung. Ya, Anda masih bersama kami berbincang mengenai figur apakah memang elektabilitas cawapres sendiri akan mendongkrak keterpilihan daripada calon.
Survei yang dilakukan oleh sumber Litbang Kompas mungkin terlihat nih dari segi usia ya Bang ya, ini ada generasi Z, Y, kemudian X, kemudian baby boomers. Ini menunjukkan keterpilihan. Kalau kita lihat dari segi baby boomers 53 hingga 71 tahun, Pak Maruf masih lumayan leading di sini ya. Kita lihat kalau di angka 28,9%, sementara kalau Sandi di 22,8. Kemudian untuk generasi milenial 3140 ini kita lihat kalau Pak Sandi sendiri sekitar 22,7, Pak Maruf 20. Nah, ini apa yang bisa Anda elaborasi dari usia ini? Apakah memang secara signifikan bisa menentukan
tapi kalau pengennya yang ganteng enerjik
muda pasti akan ke km sandi
Gitu, maka dia akan cenderung ke Kiai Ma'ruf. Tapi kalau pengennya yang ganteng, energik, muda, pasti akan ke Mas Sandi. Kita bisa juga lihat ini hasil survei ini, Bang.
Ataupun bagaimana alasan.
Dari pemilih untuk menyukai.
Tadi seperti yang Anda katakan ya.
Ini kita melihat kondisi di mana.
Mereka akan mempertimbangkan dari segi usia.
Di sini kan kita lihat generasinya.
Kemudian ketertarikannya seperti apa.
Nah, ini yang menarik adalah.
Ada variabelnya terkait tadi, mungkin ini tidak bisa.
Kita tampilkan semua adalah terkait dengan fisik.
Kemudian juga latar belakang.
Pendidikan dan juga.
Hal-hal yang terkait dengan sesuatu.
Yang melekat pada individu dari cawapres itu sendiri.
Lalu Anda melihat bagaimana?
Apakah pengaruh dari penampilan fisik, usia?
Latar belakang keagamaan, pendidikan itu berpengaruh.
Ya, ini kan terlihat kan makin senior.
Makin ke Kiai Ma'ruf gitu.
Makin muda dia makin ke Mas Sandi.
Nanti kan tinggal dihitung aja sama tim sukses.
Mana yang paling banyak berperan.
Dalam pemberian suara gitu.
Selain ini juga yang kita.
Harus kaji adalah.
Dalam pemilihan langsung.
Yang terjun ke politik.
Itu lebih sukses daripada.
Ulama yang terjun ke.
Pak Jokowi, Pak JK adalah salah satu.
Contohnya karena dari pengusaha yang ke politik.
Hasyim Musadi, Pak Gusola sudah pernah.
Lebih dulu tampil.
Di panggung politik sebelum Kiai Ma'ruf.
Nah, Gus Dur.
Nggak langsung waktu itu pilihannya.
Nah, sekarang kita mau.
Lihatnya bagaimana kansnya.
Kedua cawapres ini, betul.
Tadi kedua narasumber sudah mengatakan.
Perannya pasti ada. Kalau dari hasil.
Surveinya Kedai Kopi.
Jadi artinya kalau Pak Jokowi.
Prabowo sudah punya.
Maka yang akan membantu adalah.
Prabowo itu kan tertinggal cukup signifikan.
Sebetulnya sama Pak Jokowi itu.
Hasil Kompas kemarin itu kan bukan berarti.
Pak Prabowo menang. Ada tren naik ya.
Turun Pak Jokowi ya.
Nah, ini ditambah nih penambahannya.
Nah, tergantung daripada.
Cawapres. Sebetulnya kemarin itu pada saat.
Debat, para cawapres ini.
Harus bisa membuktikan bahwa.
Dia tidak hanya sekedar bumper.
Bahwa dia benar-benar.
Seorang cawapres yang pas untuk Jokowi.
Kan gosipnya adalah.
Tadinya dipersiapkan jadi bempernya.
Pak Jokowi untuk isu-isu anti Islam.
Lebih disuruh jadi mesin penggalangan suara.
Makanya agak kelimpungan, tapi makanya.
Pada saat tampil kemarin kan luar biasa.
Saya sudah ingatkan dari kubu.
Juga beberapa.
Yang menganggap remeh Kiai Ma'ruf.
Coba lihat di debat pertama.
Walaupun hanya diberikan sedikit waktu oleh Pak Jokowi.
Tata bahasa Kiai Ma'ruf.
Itu luar biasa.
Nah, kemudian Mas Sandi harus membuktikan apa?
Dia harus membuktikan bahwa.
Dia ini bukan cawapres.
Pada saat dipilih ini kan ada.
Isu kardus, ada isu kagetan dan lain-lain.
Tapi ternyata juga bisa membuktikan bahwa.
Mas Andi juga.
Mendongkrak Pak Prabowo cukup.
Kan.
Nah, bagaimana dengan waktu yang hanya tinggal 20
Hari lagi inilah, kita anggap 3 minggu lah.
Kalau menurut saya tidak perlu.
Dikasih beban berlebihan kepada cawapres ini.
Yang memang diinginkan oleh.
Si cawapres ini. Jadi artinya kalau memang
Kiai Ma'ruf adalah seorang ulama.
Maka doronglah ke arah yang.
Islam, kelompok Islam kemudian.
Mungkin Mas Sandi bisa didorong ke arah.
Nah, nanti tinggal ke depannya.
Bagaimana kedua orang ini.
Bermain. Hanya saja.
Memang banyak hal.
Yang akan menentukan kira-kira.
Tapi yang jelas peran cawapres.
Ini salah satu yang signifikan adalah.
Ada yang udah bosen nih.
Karena kan udah pernah Jokowi udah pernah.
Terus ada yang mungkin.
Beberapa yang tadinya Pak Jokowi terus kecewa.
Pak Prabowo juga gitu sama.
Mungkin juga nggak mau milih Pak Prabowo.
Nah itu pilihannya tinggal mau milih.
Kiai Ma'ruf atau milih Sandi? Boleh nggak?
Boleh, orang satu paket.
Nyoblos Sandi juga dihitung kan.
Nyoblos Kiai Maruf juga dihitung. Jadi ini.
Menjadi opsi pilihan juga.
Dan tidak boleh dikesampingkan. Jadi kalau udah nggak mau.
Orang-orang milihnya Sandi atau.
Kiai Ma'ruf. Dan kalau kita lihat tadi.
Hasil Litbang Kompas itu perbedaan.
Umurnya signifikan kan.
Kaum citizen atau warga negara yang senior.
Lebih ke Kiai Maruf yang muda-muda.
Ke Mas Andi. Saya menarik ke
Bang Hasanuddin ya. Kalau tadi Bang Henry.
Mengatakan wakil presiden.
Cawapresnya lebih fokus kepada.
Memang segmennya yang jelas tadi kalau misalkan.
Dari generasi ini baby boomers.
Di mana pemilih dari Pak Maruf itu.
Cukup besar kemungkinan ke depan, kemudian juga.
Pemilih dengan latar belakang agamais.
Bagaimana ke depannya dengan waktu yang tadi?
Dikatakan tidak sampai 3 minggu untuk.
Mencuri kemungkinan lain, apakah memungkinkan?
Dari generasi Y, X ataupun.
Bahkan milenial, Anda bisa ada peluang.
Di sana? Ya, kalau.
Kita sih lebih sepakat Kiai Ma'ruf.
Tidak terjebak pada.
Segmentasi berdasarkan usia.
Kalau kita lihat trennya di Indonesia.
Seseorang semakin suka datang ke TPS.
Semakin malas dia masuk ke TPS.
Jadi kalau pakai.
Yai Ma'ruf lebih banyak mempunyai pemilih.
Pasti daripada Bang Sandi.
Saya bacanya begitu.
Bang Miftah. Kalau saya enggak ya.
Pemimpin itu kan sesuai.
Dengan tantangan zamannya.
Pak Kiai Ma'ruf.
Setiap marhalah itu.
Ada rijal lah ya laki-lakinya.
Dan menurut saya tantangan sekarang.
Itu problematikanya seluruh.
Lembaga riset, seluruh.
Pollster mengatakan apa masalah terbesar.
Yang kita tanya. Itu istilah saya mengistilahkan.
Pekerjaan, bagaimana menstabilkan.
Harga-harga dan bagaimana soal living cost.
Pendapatan masyarakat tidak bertambah.
Tapi pengeluaran rumah tangganya bertambah.
Tiga inilah yang menjadi Pareto optimum.
Daripada masalah kalau kita tanya.
Dengan melihat permasalahan ini siapa?
Ar-Rijal yang menjadi solusinya.
Tentu orang yang bisa menghadirkan.
Kepemimpinan yang kuat dan.
Mahir dalam hal ekonomi.
Dan terus terang bahwa pilihan.
Terhadap Bang Sandi saya pikir sudah sangat tepat.
Karena beliau adalah sosok yang.
Mahir, dengan kompetensi.
Orang banyak salah paham ya. Sandi itu bukan.
Anak orang kaya, bos. Dia anak pendidik.
Ayahnya hanya seorang pensiunan karyawan menengah.
Di Caltech, tapi dia belajar ekonomi.
Sampai tuntas dengan beasiswa di Amerika.
IP-nya 4, dia di PHK.
Setelah menjadi karyawan, akhirnya kecelakaan.
Dia membuat bisnis, start dari tiga perusahaan.
Karyawannya sekarang sudah.
Bisnisnya ada 30 ribu orang. Artinya apa?
Dia mencapai titik sekarang itu.
Karena kemampuan pribadinya.
Di bidang ekonomi dan permasalahan.
Masyarakat kita sekarang adalah permasalahan ekonomi.
Diskoneksi memang antara apa yang
Kita perbincangkan di elit, apa yang dibahas.
Agenda setting media dengan apa yang
Terjadi di bawah. Isu suku, agama,
Bangsa, ras, dan indeks prestasi.
Itu, Sarip itu nggak ada di bawah.
Yang ada di bawah adalah isu ekonomi.
Kalau kita lihat di media ya, baik di media.
Sosial atau media mainstream, isunya.
Hari ini itu adalah isu tentang radikalisme.
Isu tentang agama.
Itu di bawah.
Di masyarakat itu mengemuka. No, no, no, no. No, ini yang
Tidak ada yang kemudian bertanya.
Ini yang saya bilang.
Anda Mas Hasanuddin.
Tetap aja pakai pikiran itu, nggak masalah.
Tapi kalau itu yang dikedepankan.
Anda kalah di pemilu.
Karena nggak ada, Mas. Kita turun ke bawah.
Mas, saya turun di dapil dan.
Itu Sandi turun se Indonesia.
Kita punya tim data, kita tanya orang.
Sama Bang Saras indeks prestasi itu.
Udah tiga itu aja.
Isu ini dan itu diakui kok.
Dan diakui oleh Pak Jokowi.
Last minute dia keluarin kartu yang
Menanggapi isu yang kita angkat.
Sejak awal kampanye.
Kalau isu tentang itu udah selesai di pihak Jokowi.
Kalau kita mau milih orang baik, gitu kan.
Kalau kita memilih di pilpres ini.
Karena kebaikan, saya yakin Jokowi.
Dan Yai Ma'ruf orang baik.
Nah, ini lagi. Kalau kita memilih kemudian.
Ini sesat pikir, orang baik, dua-duanya orang baik.
Pak Prabowo orang baik, Bang Sandi orang baik.
Kiai Ma'ruf orang baik.
Ini versi saya, Mas.
Saya menarasikan bahwa.
Kalau kita berpikir karena kebaikan.
Pasangan yang kami dukung itu adalah orang baik.
Saya nggak bicara orang lain ya.
Saya bicara yang dan saya dukung.
Kemudian kalau kita bicara tentang yang pengalaman.
Dua-duanya adalah orang yang punya pengalaman.
Baik di tingkatan kebijakan politik.
Baik dengan kebijakan apa namanya.
Legislatif atau eksekutif.
Karena Kiai Ma'ruf itu.
Lama jadi anggota DPR RI juga.
Kalau kita kemudian bicara bahwa tentang ekonomi.
Kiai Ma'ruf punya.
Arus baru ekonomi Indonesia.
Dia pencetus ekonomi syariah di Indonesia.
Dia bukan hanya konseptor.
Tapi dia juga praktisi.
Artinya dia punya kelengkapan untuk itu.
Menjawab semua isu-isu yang ada di bawah.
Jadi kami tidak punya apa.
Keraguan atau kemudian kekhawatiran.
Tentang isu-isu yang disampaikan oleh sahabat saya tadi.
Karena semuanya sudah.
Diantisipasi dengan baik oleh kedua pasangan ini.
Mau kartu Indonesia Prakerja.
Mau dan sebagainya.
Itu kan tindak lanjut dari apa yang sudah dilakukan.
Karena Pak Jokowi ini menindaklanjuti.
Apa yang sudah dia lakukan.
Bukan berjanji akan melakukan.
bukan berjanji akan memanfaatkan
Dia telah melakukan.
Iya.
Itu bedanya ya.
Celah dengan akan.
Oh, sangat jauh.
Masyarakat itu suka dengan yang telah.
Nggak suka dengan yang namanya akan.
Berarti yang menarik adalah dari dua kandidat cawapres ini.
Mereka memang orang-orang yang berkompeten.
Tidak hanya memiliki latar belakang pendidikan.
Kemudian pengalaman dan juga kredibilitas.
Tapi juga Anda melihat sosok ini bisa juga.
Untuk running di 2024 ya?
kita berpikir dua ribu sembilan belas
Oke baik, kita akan membahas lagi setelah jeda berikut. Biayanya belum jelas, 2019 kan. Mikir 2024. Keberadaan.
Wakil Presiden sudah diatur dalam
Negara, fungsi wakil presiden juga vital.
Namun sejauh apa warga mengetahui tugas
Pekerjaan dari wakil presiden? Nggak tahu. Kayaknya seperti ngelencer itu. Kerjaan wakil presiden mungkin menjalankan program dari Bapak Presidennya sih, kayak gitu.
Mungkin mendampingi presiden.
Kurang tahu sih jelasnya gimana.
Oh ya, tahu.
Jadi kalau pengetahuan saya.
Tugas wakil presiden itu mensupport presiden.
Khususnya pada saat presiden tengah berhalangan.
Kurang lebih seperti

Harapan saya semoga sekolah ini gratis lagi seperti yang dulu.
Saya kan orang Jawa Timur.
Seperti anak saya itu kan gratis.
Saya berharap wakil presiden yang nanti terpilih lebih proaktif ya.
Setidaknya walaupun memang presiden punya keputusan.
Dia juga punya keputusan lain.
Jadi masyarakat tuh punya second opinion.
Yang pasti lebih baik aja ya untuk ke depannya.
Lebih memperhatikan juga untuk yang kalangan bawahnya.
Tidak hanya yang tersorot aja.
Tapi lebih memperdalam lagi ke dalamnya.
Gitu. Nggak cuman yang terlihat aja meskipun.
Kan biasanya cuma yang viral aja tuh yang diperhatiin.
Tapi kalau misalnya sebisa mungkin.
Dicari lagi secara lebih blusuknya gitu.
Harapannya juga haruslah selaras dengan presidennya tentunya ya.
Jangan sampai ada perbedaan pendapat.
Nanti masyarakat jadi bingung.
Wakilnya bilang begini, presidennya bilang begitu.
Kan jadi tidak klop lah.
Ya, setidaknya harus kompak sama presidennya ya. Naik pesawat itu.
Ya, itu tadi adalah bagaimana pandangan masyarakat mengenai fungsi.
Dan juga kepentingan.
Dan juga tugas tanggung jawab dari seorang cawapres.
Saya ke Bang Hendry.
Kalau tadi masyarakat tidak semua memahami.
Karena memang figur dari wapres selama ini.
Seolah olah hanya melengkapi daripada kedudukan presiden.
Dan itu apakah berpengaruh terhadap ketertarikan?
Masyarakat untuk memilih cawapres selain ada indikator-indikator tadi?
Itu saya rasa cukup ya.
Tadi kan beberapa mengatakan mewakili presiden gitu.
Itu saya rasa sudah cukup menerangkan banyak hal.
Bila presidennya berhalangan ya maka wakil presidennya akan tampil.
Nah, dengan pengetahuan itu.
Sebetulnya mereka juga cukup memahami bahwa.
Si cawapres ini akan punya peran pada suatu saat nanti gitu.
Jadi menurut saya apa yang diketahui oleh masyarakat.
Ini adalah hal yang baik gitu.
Kan kita nggak perlu mengharapkan misalnya.
Seluruh masyarakat tahu.
Misalnya Pak JK lebih take care di ekonomi dan internasional.
Pak Jokowi lebih lokal.
Jadi semua forum internasional Pak JK terus yang pergi.
Itu kan nggak perlu sampai sedetail itu.
Tapi yang jelas mewakili presiden, mendukung presiden itu juga sudah sangat baik.
Nah, sekarang masalahnya adalah Harari ini.
Si Harari, ada buku yang ditulis Harari.
Dia mengatakan bahwa segala sesuatunya tuh di saat ini.
Bukan tergantung dari siapa yang berperan.
Nah, yang paling relevan di zaman ini itu adalah pertarungan yang sesungguhnya antara capres-cawapres.
Capres-cawapres mana yang paling relevan untuk keadaan kondisi sekarang?
Apakah dengan gaya yang otentik atau gaya pencitraan misalnya.
Atau yang memang take care dengan.
Apa yang sangat peduli terhadap ekonomi.
Atau yang peduli terhadap sebuah sistem demokrasi.
Nah, hal hal ini sebetulnya yang dalam kurun waktu 3 minggu lagi.
Akan berusaha diikuti oleh si capres cawapresnya.
Waktu di 2014 kan sebetulnya Pak Jokowi mengikuti tren itu.
Tampil sederhana gitu.
Hanya saja sayangnya ketulusan pada saat menjalani sebagai presiden itu kesederhanaannya membuat masyarakat kehilangan itu gitu.
Karena ini mungkin pelajaran ya.
Jadi incumbent itu hati-hati dalam mencitrakan diri selama berkuasa.
Pada saat dia menampilkan sosok sederhana di 2014.
Kemudian dia tampil membawa motor moge.
Itu sulit sekarang menampilkan kesederhanaan seperti 2000.
Maka yang bisa ditampilkan oleh Pak Jokowi apa?
Kedekatan dengan masyarakat.
Makanya sekarang sering banget naik MRT kan.
Mas Yuda belum diajak ya, tapi Chelsea Islan udah diajak kan.
Nah, itu nggak apa-apa.
Akhirnya, tapi apakah sosok pemimpin yang dekat dengan rakyat ini sekarang relevan dengan tren dunia yang ada gitu?
Nah, Pak Prabowo itu dengan gayanya sendiri. Gitu.
Kalau Pak Jokowi bisa dari mobil turun menyapa masing-masing, Pak Prabowo menyapanya dari atas mobil.
Boleh nggak? Boleh aja, karena itu masing-masing gayanya emang seperti itu.
Tapi untuk wapres sendiri kondisi yang saat ini Anda katakan relevan, apakah dua ini cukup?
Wapres ini dua-duanya kan unik.
Dari sisi tadi saya ceritakan dari sisi kelompok, yang satu ulama yang menjadi politisi, satu pengusaha yang menjadi politisi.
Itu sudah berbeda.
Dari sisi umur juga senior sama lebih junior gitu ya, lebih muda berbeda juga.
Cara pendekatannya juga beda.
Kebiasaannya yang satu senangnya lari, basket, renang.
Yang satu mungkin belum terlihat seperti apa.
Kesenioran ini kan akhirnya pilihan aja.
Mau sosok wapres yang menurut mereka relevan adalah sosok yang senior atau sosok yang muda.
Pak JK itu sebetulnya menampilkan peran yang baik sekali pada saat dia menjadi pendampingnya Pak Jokowi gitu.
Waktu itu dianggap relevan Pak JK.
Memang walaupun senior juga, tapi pada saat jadi wapres Pak Jokowi.
Umur Pak JK jauh lebih muda ketimbang Kiai Ma'ruf.
Nah, apakah kemudian masyarakat memilih menurut masyarakat misalnya tadi isunya adalah radikalisme.
Oh, ini ulama yang paling relevan dengan kondisi saat ini.
Atau pilih Pak Sandi dengan segala macam jargon ekonominya gitu ya.
Mana yang akan dipilih?
Yang jelas masyarakat saat ini kita tuh dihadapkan kepada sebuah tren lagi yang harus kita cegah.
Tren untuk tidak memilih gitu kan.
tren untuk tidak memilih gitu kan
Nah, tren untuk tidak memilih baik nggak?
Sebetulnya kalau namanya demokrasi, siapa pun yang menang, kalau kemudian mereka nggak mau milih itu nggak akan dihitung aja suaranya.
Tapi memang kerugian buat kita.
Jadi lebih kecil.
Biasanya orang lebih pilihnya saya pilih presiden aja daripada legislatif.
Sekarang coba kita lihat nih hasil survei.
Mengenai kesukaan ataupun bagaimana alasan untuk menyukai.
Alasan menyukai calon wakil presiden.
Ini dari Litbang Kompas lagi.
Ada beberapa ini indikatornya.
Dari fisik, usia, latar belakang agama, latar belakang pekerjaan, hingga kemampuan berkomunikasi bahkan.
Nah, kalau Anda lihat ya, apakah memang ini mewakili tadi relevansi kondisi saat ini, Bang?
Ini coba kita bahas satu-satu.
Kemampuan berkomunikasi itu bukan hal konten yang tadi saya katakan.
Ini masalah style.
Latar belakang agama kita tidak perlu lihat karena dua-duanya sama-sama Islam.
nah yang lain lain ini
Tapi maksud saya adalah karena dua-duanya Islam, jadi kita bisa kesampingkan ini.
Tapi yang pembedanya yang jelas itu kan fisik, usia, latar belakang pekerjaan, kemampuan komunikasi.
Ya, gimana, Bang?
Kiai Ma'ruf memang digemari karena latar belakang agamanya.
Sementara Sandi kan karena intelektualitas, kemudian fisik dan kemampuan berkomunikasi serta usia.
Nggak boleh ya kan?
Enak kita. Jadi kalau Anda melihat tadi fisik Pak Sandi lebih unggul di
Kemudian usia juga 18.
Bang Miftah gimana melihatnya?
Ya, saya mungkin biar enak, biar komprehensif ya, saya udah catat-catat juga nih.
Saya setuju dengan yang Bang Henry sampaikan tadi.
Memang sekarang tuh eranya relevan atau tidak gitu ya.
Otentik, relevan atau tidak di mata voters gitu.
Tapi kalau saya boleh menyampaikan juga bahwa.
Memang relasi antara Pak Prabowo dan

Agak berbeda nih Bang, kami melihat dengan dulu pasangan yang lama gitu, Pak Prabowo Hatta.
Waktu zaman Pak Prabowo itu terasa, ini dua koalisi besar.
Satu incumbent, komunikasi kaku.
Kalau Bang Sandi dengan Pak Prabowo kan Pak Sandi itu juga mentinya Pak Prabowo.
Prabowo mentornya juga, patron di pimpinan di partai juga dulu ya gitu ya.
Kemudian juga kakak juga pernah apa namanya.
Jadi hubungan itu sangat cair gitu.
jadi gak ada saya melihat suatu relasi yang kaya gitu ya
Suatu relasi yang kaku.
Contoh aja tuh, misalnya waktu pergi KPU gitu.
Kita santai aja Pak Prabowo, ya kan?
Lu bareng gua aja deh berangkat gitu loh. Jadi maksudnya.
Dan Bang Sandi juga sama Pak Prabowo.
Orang yang bisa diskusi terbuka gitu.
Oh, diskusi gitu ya.
Dynamic duonya tercipta antara Pak Prabowo dan Bang Sandi.
Bisa memberikan judgement-judgement yang Pak Prabowo nanti.
Oh gitu ya Sen. Nanti oke.
Kita bisa merevisi pandangannya.
Dan saya pikir ini sebuah relasi yang menarik gitu loh.
Saya pikir kalau kita lihat kekuatan.
Jadi dan saya mengamati.
Saya diskusi dengan beberapa teman bahwa.
Saya justru dari Prabowo.
Pak Prabowo sekarang lebih anteng gitu, lihat aja.
Kita ngelihatnya ekspresi beliau di media, di televisi, di.
Di media sosial lebih rileks kita.
Karena Bang Sandi itu bisa tuh memancing sisi-sisi relax dari Pak Prabowo.
Antara Bang Sandi dan Pak Prabowo sebagai pasangan dynamic duo ya.
Nah, itu yang saya pikir kalau ditanya sekarang.
Saya setuju dengan Bang Henry, relevan mana.
Tentunya bagi saya.
Prabowo Sandi relevan untuk problematika yang dihadapi oleh masyarakat.
Relevan tidaknya tadi ada variabel ya.
Jokowi repot panjang.
Bagaimana tuh relevannya?
Apakah memang bisa menjawab kondisi saat ini?
Selain tadi ada beberapa variable yang.
Tadi sudah dijabarkan.
Siapa pun ketemu Yai Ma'ruf itu merasa teduh.
Masyarakat merasa terayomi.
Kita butuh sosok yang teduh hari ini.
Kalau masalah gila kerja, Pak Jokowi itu jagonya.
Tapi kemudian gila kerjanya Pak Jokowi.
Blusukannya, kemudian apa yang sudah dia lakukan itu.
Dipayungi dengan sosok Teduh.
Yang kemudian punya visi yang hebat.
Terus kemudian dia juga tahu tugasnya sebagai cawapres kayak apa.
Yaitu Yai Ma'ruf.
Itu ini pasangan yang luar biasa.
Hari ini kan kita lihat orang kan hiruk pikuk.
Gaduh, mau milih ini, mau ini.
Yai Ma'ruf anteng, teduh.
Dan itu menunjukkan bahwa masyarakat ini yang dicari.
Bahwa kita butuh sosok-sosok yang di samping gila kerja.
Tapi dia punya keteduhan.
Dia fungsi-fungsi pengayoman.
Dan dia kemudian bisa kemudian menjadi bapaknya rakyat.
Yang memang benar-benar dibutuhkan.
Bukan sesuatu yang kosmetik.
Mohon maaf, Yai Ma'ruf tidak pakai kosmetik.
Kiai Ma'ruf otentik. Oke.
Dia tidak pernah kalau kemudian dia harus melepas sarung dan sebagainya, tidak.
Dia apa adanya. Capresnya otentik nggak?
Kalau capresnya adalah Pak Jokowi. Sedikit Bang Henry.
Sebelum kita mengakhiri perbincangan kali ini.
Kalau Anda melihat tadi semua memberikan statement-statement keunggulan masing-masing.
Kemudian bagaimana nanti mereka meyakini relevansinya.
Lalu sebenarnya dalam waktu yang tidak lama lagi 3 minggu.
Apakah memang cawapres ini akan kembali?
Berperan untuk meningkatkan elektabilitas pasangan mereka.
Untuk mendapatkan peluang lebih baik lagi.
Sangat sangat berperan.
Yuda, kita kalau lihat 2004.
Itu Pak Jokowi unggul karena satu kata sederhana.
Jadi pada saat itu pertarungannya adalah antara elit melawan yang sederhana.
Jokowi adalah kita itu benar-benar kuat.
Nah, saat ini pertarungan antara elit dan orang yang biasa-biasa aja dari rakyat itu tidak terjadi.
dua duanya sudah masuk
Dua-duanya sudah masuk ke ranah elit gitu ya.
Nah, sekarang apa yang jadi relevansi yang paling kuat?
Kalau Jack Snyder bilang.
Demokrasi dilakukan atau demokrasi bisa langgeng melaksanakan sebuah negara.
Kalau tercapai tiga hal.
Ekonomi yang merata, hukum tidak tebang pilih, dan kedewasaan bertoleransi.
Nah, bagaimana si cawapres ini bisa membantu capres-capres yang menerjemahkan tiga hal ini.
Maka kemungkinan besar dia yang dipilih.
Ingat, pada dasarnya politik adalah bisnis harapan.
Oke, terima kasih sekali Mbak.
Siapa pun yang harapannya bisa dibeli atau diterima oleh masyarakat.
Menarik sekali.
Terima kasih buat semua waktunya pada malam hari ini.
Ya karena memberi harapan tadi ya.
Baik, terima kasih buat statement terakhirnya Bang Henry.
Bisnis harapan ya, memberikan sesuatu.
Kalau tadi Bang mengatakan bahwasanya ini PHP.

Nggak juga PHP politiknya.
Baik atas waktunya pada malam hari ini. Mudah-mudahan.
Pilpres kali ini siapa pun yang terpilih.
Wakil Presiden juga memiliki peranan.
Bahwasannya tadi masyarakat sudah cukup mengerti bahwasannya peranan wakil presiden.
Tidak bisa dipandang sebelah mata.
Sehingga sosok yang terpilih juga tidak hanya melengkapi.
Tapi juga mampu mendukung pemerintahan Indonesia untuk menjadi lebih baik lagi.
Cnn Indonesia Prime News segera kembali tetaplah bersama kami.